Sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar dan terkendalinya inflasi.
Sebagai upaya untuk tetap mendorong pertumbuhan ekonomi di tengah tekanan eksternal yang meningkat.
Bank Indonesia juga terus mengoptimalkan bauran kebijakan untuk menjaga stabilitas dan mendukung pemulihan ekonomi nasional lebih lanjut.
Melalui berbagai langkah-langkah sebagai berikut.
Pertama, memperkuat kebijakan nilai tukar rupiah.
Untuk menjaga stabilisasi nilai tukar yang sejalan dengan mekanisme pasar dan fundamental ekonomi.
Kedua, mempertegas normalisasi kebijakan likuiditas yang diumumkan pada tanggal 20 Januari 2022 yang lalu.
Melalui giro wajib minimum GWM rupiah sebagai berikut.
Kenaikan secara bertahap GWM rupiah untuk bank umum konvensional yang saat ini sebesar 3%.
Dengan pemenuhan secara rata-rata dan 0,5% secara harian menjadi sebagai berikut.
Berlaku mulai 1 Maret 2022, GWM dinaikkan 1,5% sehingga menjadi 5% dengan pemenuhan seluruhnya secara rata-rata.
Berlaku mulai 1 Juni 2022, GWM dinaikkan 1% sehingga menjadi 6% dengan pemenuhan seluruhnya secara rata-rata.
Berlaku mulai 1 September 2022, GWM dinaikkan 0,5% sehingga menjadi 6,5% dengan pemenuhan seluruhnya secara rata-rata.
Berlaku mulai 1 Maret 2022, GWM dinaikkan 0,5% sehingga menjadi 4% dengan pemenuhan seluruhnya secara rata-rata.
Berlaku mulai 1 Juni 2022, GWM dinaikkan 0,5% sehingga menjadi 4,5% dengan pemenuhan seluruhnya secara rata-rata.
Berlaku mulai 1 September 2022, GWM dinaikkan 0,5% sehingga menjadi 5% dengan pemenuhan seluruhnya secara rata.
Ketiga, memberikan insentif bagi bank-bank yang menyalurkan kredit dan pembiayaan kepada sektor prioritas dan UMKM.
Dan atau memenuhi target RPIM, rasio pembiayaan inklusif makroprudensial.
Berupa pelonggaran atas kewajiban pemenuhan GWM rupiah rata-rata sampai dengan sebesar 1%.
Mulai berlaku 1 Maret.
Keempat, memperkuat kebijakan transparansi suku bunga dasar kredit SBDK.
Dengan pendalaman perbandingan spread suku bunga kredit perbankan terhadap negara kawasan.
Yang kelima, meningkatkan limit transaksi QR Indonesia Standard QRIS dari sebesar semula Rp5 juta.
Menjadi sekarang 10 juta rupiah per transaksi.
Berlaku sejak 1 Maret 2022.
Untuk mendorong konsumsi masyarakat dalam rangka mendukung percepatan pemulihan ekonomi nasional.
Keenam, memperluas penggunaan local currency settlement sebagai sarana untuk penyelesaian transaksi perdagangan dan investasi bilateral.
Dengan negara negara mitra utama, khususnya di kawasan Asia.
Ketujuh, memperkuat kebijakan internasional dengan memperluas kerjasama dengan bank sentral dan otoritas negara mitra lainnya.
Fasilitasi penyelenggaraan promosi investasi dan perdagangan bekerja sama dengan instansi terkait.
Serta bersama Kementerian Keuangan mensukseskan 6 agenda prioritas jalur keuangan atau finance track.
Dalam presidensi Indonesia pada G20.
Tahun 2022. Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan.
Pemerintah dan Komite Stabilitas Sistem Keuangan KSSK dalam rangka akselerasi vaksinasi dan pembukaan.
Sektor-sektor ekonomi, koordinasi fiskal dan moneter, mendorong kredit pembiayaan kepada dunia usaha pada.
Sektor-sektor prioritas dan UMKM, serta untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Ekonomi global tumbuh sesuai prakiraan, meski masih dibayangi risiko yang bersumber dari kenaikan kasus COVID-19 varian Omicron.
Percepatan normalisasi kebijakan moneter di beberapa bank sentral dan meningkatnya.
Pemulihan ekonomi global diperkirakan berlanjut, didukung oleh percepatan vaksinasi serta berlanjutnya kebijakan fiskal yang ekspansif.
Realisasi pertumbuhan ekonomi 2021 di Amerika Serikat, kawasan Eropa, dan Tiongkok menunjukkan perbaikan yang berlanjut.
Pemulihan ekonomi yang berlanjut dikonfirmasi oleh kinerja sejumlah.
Indikator pada Januari 2022 antara lain.
Purchasing Managers Index, keyakinan konsumen, dan penjualan retail yang tetap kuat di tengah kenaikan penyebaran kasus COVID-19 varian Omicron.
Dengan perkembangan tersebut, pertumbuhan ekonomi global 2022 diperkirakan proyeksi kami sebelumnya, yaitu sebesar 4.
Volume perdagangan dan harga komoditas global diperkirakan masih meningkat sehingga menopang prospek ekspor negara-negara berkembang termasuk Indonesia.
momentum perbaikan ekonomi di dalam negeri perbaikan ekonomi nasional momentum berlanjut pada tahun dua ribu dua puluh dua ini
Perbaikan ekonomi di dalam negeri, perbaikan ekonomi nasional, momentum berlanjut pada tahun
2022 ini. Pada triwulan 4 tahun 2021 yang lalu,
Sebagaimana kita ketahui, ekonomi Indonesia tumbuh cukup tinggi, yaitu 5,02% year on year.
Meningkat dari capaian triwulan sebelumnya sebesar 3,51% year on year.
Perbaikan terjadi di hampir seluruh komponen PDB sisi pengeluaran maupun dari sisi lapangan usaha.
Sejalan dengan proses pemulihan aktivitas ekonomi domestik.
Pasca merebaknya COVID-19 varian Delta pada triwulan 3 tahun 2021 yang lalu.
Secara keseluruhan pada tahun 2021 ekonomi tumbuh tiga.
Jauh meningkat dari kinerja tahun 2020 sebelumnya yang terkontraksi 2,.

Proses pemulihan ekonomi nasional pada tahun 2022.
Diperkirakan juga berlanjut meski peningkatan kasus COVID-19 varian Omicron perlu terus diwaspadai.
Sejumlah indikator ekonomi hingga Februari 2022 tercatat tetap baik.
Antara lain penjualan eceran, ekspektasi konsumen, dan Purchasing Manager Index sektor manufaktur.
Di tengah perbaikan mobilitas masyarakat yang melandai.
Dengan perkembangan itu, perekonomian domestik diperkirakan tumbuh lebih tinggi pada tahun 2022 menjadi.
Didukung oleh percepatan vaksinasi, pembukaan ekonomi yang semakin luas, dan berlanjutnya stimulus kebijakan.
Bank Indonesia dan pemerintah, serta dari otoritas terkait lainnya.
Neraca pembayaran Indonesia pada tahun 2021 diperkirakan mengalami peningkatan surplus dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Ditopang oleh transaksi berjalan yang mencatat surplus sekitar 0,3% dari PDB dan surplus transaksi modal dan finansial yang meningkat.
Posisi cadangan devisa Indonesia.
Tingkat cadangan devisa ini berada jauh di atas standar kecukupan internasional, yaitu sekitar tiga.
kinerjaan raja pembayaran indonesia pada tahun dua ribu dua puluh dua
kinerjaan raja pembayaran indonesia pada tahun dua ribu dua puluh dua

Yang lebih besar, terutama dalam.
kinerjaan raja pembayaran indonesia pada tahun dua ribu dua puluh dua

Nilai tukar rupiah terjaga di tengah ketidakpastian pasar keuangan global yang meningkat.
Nilai tukar rupiah pada tanggal 9 Februari 2022 menguat 0,17 secara point to point.
Meski melemah 0,27% secara rata dibandingkan dengan level Januari.
Perkembangan nilai tukar rupiah tersebut ditopang oleh berlanjutnya aliran masuk modal asing dan pasokan falas domestik.
Persepsi positif terhadap prospek perekonomian Indonesia serta langkah-langkah stabilisasi nilai tukar yang ditempuh oleh Bank Indonesia.
Dengan perkembangan ini, rupiah sampai dengan 9 Februari 2022 mencatat depresiasi yang rendah.
Yaitu sekitar 0,73% year to.
Dibandingkan dengan level akhir tahun 20.
Sejalan dengan depresiasi mata uang sejumlah negara berkembang lainnya.
Seperti Filipina 0,71% year to date, India 0,65% year to date, dan Korea Selatan 0,62% year to date.
Inflasi tetap rendah dan mendukung stabilitas perekonomian.
Inflasi indeks harga konsumen pada Januari 2022 tercatat sebesar 0,56% month to month atau 2,18% year on year.
Lebih tinggi dibandingkan dengan inflasi bulan sebelumnya sebesar 1,87% year on year.
Perkembangan tersebut dipengaruhi oleh inflasi inti yang tetap rendah di tengah permintaan domestik yang mulai meningkat, stabilitas nilai tukar yang terjaga, dan konsistensi.
Kebijakan Bank Indonesia dalam mengarahkan ekspektasi inflasi. Inflasi pada tahun 2022 diperkirakan akan tetap terkendali dalam sasaran, yaitu 3% plus minus 1%.
Sejalan dengan masih memadainya sisi penawaran dalam merespon kenaikan sisi permintaan.
Ekspektasi inflasi, stabilitas nilai tukar rupiah, serta respon kebijakan yang ditempuh oleh Bank Indonesia bersama pemerintah baik di pusat maupun di daerah.
Kondisi likuiditas yang tetap longgar.
Sejalan dengan dampak sinergi kebijakan Bank Indonesia dengan pemerintah dalam mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia telah menambah likuiditas atau quantitative easing di perbankan sebesar 10,34 triliun pada tahun 2022 hingga 8 Februari 2022.
Bank Indonesia juga melanjutkan pembelian SBN di pasar perdana untuk pendanaan APBN tahun 2022 sebesar 3,56 triliun rupiah hingga 8 Februari.
Melalui mekanisme lelang utama sesuai dengan keputusan bersama Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Indonesia.
Yang berlaku hingga 31 Desember.
Kondisi likuiditas perbankan bulan Desember 2021 tetap longgar.
Tercermin pada rasio alat likuid terhadap dana pihak ketiga yang tinggi mencapai 35,12%.
Serta dana pihak ketiga yang tumbuh sebesar 12,21% year on year.
Suku bunga perbankan terus mengalami penurunan.
Didukung oleh suku bunga kebijakan moneter yang tetap rendah.
Likuiditas yang longgar dan persepsi risiko yang membaik.
Di pasar uang dan pasar dana, suku bunga pasar uang antar bank.
Swap overnight dan suku bunga deposito satu bulan di perbankan juga telah menurun masing-masing sebesar 25.
Basis point dan 131 basis point sejak Desember 2020 menjadi 2,79% dan 2,96% masing-masing pada Desember 2021.
Di pasar kredit, suku bunga kredit baru melanjutkan tren penurunan.
Sejalan dengan penurunan harga pokok dana atau cost of fund untuk kredit.
Aktivitas ekonomi dan mobilitas masyarakat.
Ketahanan sistem keuangan tetap terjaga.
Dan intermediasi perbankan melanjutkan perbaikan secara bertahap.
Rasio kecukupan modal (capital adequacy ratio).
Perbankan pada Desember 2021 tetap tinggi.
Yaitu sebesar 25,67%.
Non performing loan (NPL) tetap terjaga.
Yaitu 3% secara bruto dan 0,88% secara neto.
Intermediasi perbankan terus menunjukkan perbaikan.
Dengan pertumbuhan kredit mencapai sebesar 5,24% year on year pada Desember 2022.
Permintaan kredit terus mengalami perbaikan sejalan dengan meningkatnya aktivitas korporasi dan rumah tangga.
Sementara itu, dari sisi penawaran.
Standar penyaluran kredit terus melonggar.
Khususnya untuk kredit investasi dan modal kerja.
Seiring dengan menurunnya persepsi risiko kredit.
Pertumbuhan kredit UMKM juga meningkat.
Didorong oleh meningkatnya permintaan sejalan.
Dengan pemulihan aktivitas dunia usaha.
Serta dukungan program pemerintah.
Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah.
Dan otoritas lainnya di sektor keuangan.
Untuk mendorong peningkatan kredit dan pembiayaan perbankan.
Terutama dari sisi permintaan sejalan dengan meningkatnya kegiatan ekonomi.
Transaksi ekonomi dan keuangan digital tumbuh pesat.
Seiring dengan meningkatnya akseptasi dan preferensi masyarakat dalam berbelanja secara daring.
Perluasan dan kemudahan sistem pembayaran digital.
Serta akselerasi layanan perbankan secara digital atau digital banking.
Pada Januari 2022, nilai transaksi uang elektronik tumbuh tinggi.
Yaitu 66,65% year on year mencapai Rp34,6 triliun.
Dan nilai transaksi perbankan digital, digital banking.
Meningkat 62,82% year on year.
Menjadi Rp4.314,3 triliun. Nilai transaksi pembayaran menggunakan kartu ATM.

Yang tinggi, yaitu sebesar 14,39% year on year.
Mencapai Rp711,2 triliun.
Rupiah. Selanjutnya, transaksi QR.
Terus meningkat sejalan dengan akseptasi masyarakat.
Baik secara nominal maupun secara volume.
Masing-masing meningkat sebesar 290% year on year dan 326% year on year.
Indonesia terus mendorong inovasi sistem pembayaran.
Serta menjaga kelancaran keandalan sistem pembayaran.
Bank Indonesia mendorong kepada peserta BI Fast untuk melakukan perluasan layanan BI Fast.
Dan melanjutkan pengembangan BI Fast fase 1 tahap 2.
Di samping itu, Bank Indonesia akan melanjutkan uji coba QR Indonesia Standard QRIS antar negara.
Yaitu dengan Thailand dan Malaysia.
Serta menjajaki peluasan kerjasama kris antar negara di kawasan.
Bank Indonesia juga terus memperkuat sinergi dan kolaborasi dengan kementerian lembaga.
Untuk akselerasi percepatan dan perluasan digitalisasi daerah.
Di sisi tunai, uang kartal yang diedarkan pada Januari 2022.

Rupiah. Bank Indonesia akan melanjutkan ekspedisi rupiah berdaulat tahun 2022.
Untuk memastikan ketersediaan uang rupiah dengan kualitas yang terjaga di seluruh wilayah NKRI.
Dan memperkuat edukasi rupiah.
Dampak terhadap Omikron terhadap pertumbuhan ekonomi pada kuartal 1.
Tentu saja secara keseluruhan tidak berpengaruh.

2022 ini akan terus meningkat. Bahkan tadi kami sampaikan bahwa.
Prediksi pertumbuhan ekonomi Indonesia pada tahun 2022.
7 sampai 5,5% pada tahun 2022 didukung.
Tentu saja adalah peningkatan oleh konsumsi masyarakat.
Tentu saja ini dengan meningkatnya mobilitas pasca Omikron.
Demikian juga kenaikan ekspor, kenaikan investasi.
Dan tentu saja adalah juga dukungan dukungan stimulus dari fiskal dan moneter dari Bank Indonesia.

Bahwa inflasi secara keseluruhan tahun 2022 ini masih tetap terkendali.
Yaitu di dalam kisaran 3% plus minus 1%.
Dan inflasi IHK 2,18% ini.
Tentu saja ini kami memandang masih rendah.
Ada empat pertimbangan kenapa inflasi pada tahun 2022 ini.
Bahwa kenaikan permintaan yang terjadi pada tahun 2022 ini.
Masih dapat dipenuhi dari kapasitas produksi nasional.
Atau sering disebut dengan output gap yang masih negatif.
Adalah ekspektasi inflasi yang terus.
Adalah nilai tukar yang stabil.
Sehingga meskipun ada kenaikan harga-harga secara internasional.
Itu tidak ditransmisikan atau dipastrukan kepada harga harga domestik.
Karena nilai tukar yang stabil.
Adalah koordinasi yang sangat erat antara pemerintah dan Bank Indonesia.
Dengan pemerintah pusat dan pemerintah daerah, TPI dan TPID.
Untuk memastikan bahwa harga harga itu tetap stabil.
Khususnya harga-harga makanan.
Inflasi yang tetap rendah itu tentu saja menjadi dasar bagaimana kami.
Merumuskan kebijakan suku bunga.
Pertumbuhan kredit di tahun 2022.
Itu akan mencapai 6 sampai dengan 8%.
Kami tidak melihat ada pengaruh atau dampak dari kenaikan IUM.
Bahwa kenaikan GWM memang menurunkan likuiditas.
Tapi sangat kecil, sangat terukur.